Kalau kamu tidak mau kehilangan beasiswa kamu.
Harusnya kamu tahu cara kamu bersikap seperti apa.
Kamu berhadapan dengan siapa?
Saya dulu pernah mengingatkan kamu.
Kamu pura-pura lupa atau gimana, saya tidak tahu.
Kita dulu pernah ketemu di ulang tahunnya Mel, bukan?
Saya pernah mengingatkan kamu untuk jauhi pangeran.
Hari pertama gue kuliah dengan kondisi gue buta kayak gini.
Hari pertama gue kuliah dengan kondisi gue buta kayak gini.
Sumpah gue takut banget.
Kalau orang-orang ngehujat gue, kira-kira lo belain gue nggak?
Sumpah gue takut banget diejek sama orang-orang.
Lo tenang aja, Mel.
Gue yakin kok gak bakal ada orang yang berani ngata-ngata.

Dan kalau seandainya ada.
Lo gak perlu takut.
Karena rasa takut itu harus dihadapin.
Bukan untuk dihindar.
Ini kan kata-kata yang dulu diajarin si cewek asongan.
Sampai-sampai bikin pangeran jadi berani ngelawan gue.
Males banget sih dia nyebutin kata-kata ini lagi depan gue.
Pokoknya lo janji ya, harus terus ada di sebelah gue, gak boleh ke mana-mana.
nah yang bekas ini
What a beautiful name. Tapi saya hanya ingin mengingatkan, jangan dekat-dekat.
Dengan pangeran ya. Kamu tahu kan gimana perasaan Mel nanti?
Ini kan cewek asongan itu, alias Putri Aurora. Aku sempat satu kali bertemu dia di pesta ulang tahun.
Mel. Ada apa ya? Ada urusan apa? Maaf sebelumnya, Om. Saya cuma mau tanya, apa benar Om yang sudah
Minta kampus Bunga Bangsa untuk mencabut beasiswa saya.
Dan kalau iya, alasannya apa ya, Om? Alasannya? Karena kamu sudah menyakiti anak saya. Simple.
Menyakiti Mel? Yes. Tapi saya nggak pernah cari masalah sama Mel, Om. Maksud Om menyakiti itu apa ya?
Kenapa Om sampai tega ngelakuin ini semua sama saya?
Tidak usah pura-pura innocent lah. Kamu kan tahu.
Kamu sudah mendekati pangeran. Dan pangeran adalah laki-laki yang dicintai oleh anak saya.
Dan itu sangat menyakiti anak saya.
Kenapa kamu diam? Kamu merasa?
Saya minta maaf, Om. Kalau saya udah buat Mel sakit hati.
Tapi apa iya Om? Hanya karena Al itu Om mencabut beasiswa saya satu.
Maaf, Pak Alex.
Saya nggak sengaja. Kalau jalan hati-hati dong. Lihat-lihat. Ini bukan pertama kali loh.
Kalau jalan aja nggak bisa fokus, gimana kerja mau fokus?
Kalau emang ibu nggak bisa kerja dengan baik.
Mendingan ngundurin diri aja.
Biasanya Pak Alex selalu baik dan ramah sama aku.
Tapi barusan kenapa dia jadi semarah itu?
Padahal aku kan cuma melakukan kesalahan kecil.
Jangan cabut beasiswa saya di kampus.
Karena itu satu-satunya harapan saya.
Kalau ibu saya tahu.
Ibu saya nanti kecewa.
Ibu pasti sedih banget, saya mohon, Om.
Karena pangeran menolaknya.
Ditambah anak saya sekarang buta.
Dan itu karena siapa?
Karena dia tidak mau meninggalkan pangeran.
Kalau kamu tidak mau kehilangan beasiswa kamu.
Harusnya kamu tahu cara kamu bersikap seperti apa.
Kamu berhadapan dengan siapa?
Saya dulu pernah mengingatkan kamu.
Kamu pura-pura lupa atau gimana, saya tidak tahu.
Kita dulu pernah ketemu di ulang tahunnya Mel, bukan?
Saya pernah mengingatkan kamu untuk jauhi pangeran.
Sekali lagi saya minta maaf, Om.
Saya udah menyakiti.
Perasaan anak Om.
Om jangan cabut beasiswa saya, Om.
Nasi sudah menjadi bubur.
Kamu harus tahu.
Cara bersikapnya seperti apa.
Apalagi berhadapan dengan saya.
Saya banyak urusan.
Kalau emang keputusan Om udah bulat.
Saya terima, Om.
Tapi apa boleh saya minta satu hal?
Mengancam papanya pangeran dengan kepuasan.
Yang om punya.
Jangan pernah mengatur saya.
Pergi kamu dari sini.
Tapi saya belum selesai ngomong, Om.
Kalau kamu mau deket Pak Bos.
Raymond, jaga jarak.
Dan ini penting.
Corete.
Aduh, mana nih security sih? Sebentar aja, saya mohon.
Kamu bawa perempuan ini.
Pak, sebentar aja, Pak.
Tolong pergi dari sini.
Sebentar aja, Pak, saya mohon.
Boleh, Mbak.
Silahkan pergi, Pak.
Kalau emang Om udah nyakitin saya.
Dan hancurin hidup saya.
Tapi jangan hidup orang lain, Om.
Nih, air minum lo.
Perhatian banget sih.
Lo masih cari informasi tentang pangeran ya?
Cuma gue sekarang nggak tahu pangeran ada di mana.
Kita cari makan yuk.
Gue mau ngerjain tugas Pak Regar aja.
mending kita berdua ngemil aja
nggak ada yang ngejepit
nggak ada yang ngejepit
nggak ada yang ngejepit
nggak ada yang ngejepit
nggak ada yang ngejepit
Sampai jumpa.